Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
di rumah sudah saatnya saya panggil saya harus pergi saya permisi dulu di rumah assalamualaikum
Allah lah yang menurunkan hujan gitu.
Sunan Kalijaga, terima kasih.
Pangeran Samudra adikku. Kakanda.
Apakah Kakanda baik-baik saja? Kamu datang tepat pada waktunya, Pangeran Samudra.
Sunan Kalijaga, terima kasih.
Sunan Kalijaga telah menyelamatkan kami. Allah yang beri petunjuk kepadaku agar datang ke sini.
Untuk membantu kalian. Semua sudah diatur oleh Allah. Terima kasih, Sunan Kalijaga.
Pangeran Samudra, Raden Ayu Wijaya Kusuma, aku harus kembali ke Demak. Teruskan pertemuan kalian.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam. Maafkan.
Hamba Gusti.
Peninggalan Hayanda Prabu.
Dia sudah minta maaf. Ampuni dia.
Aku membawakan surat dari Ibunda untuk Kakanda.
Ananda Gusti Ayu Wijaya Kusuma, kembalilah pada ibunda.
Untuk apa Ananda tinggal di Alas Ketonggo?
Ibunda merindukan Ananda siang dan malam.
Ibunda yang mengasihimu.
Raden Ayu Ontrowulan.
Pangeran Samudra, aku juga sangat merindukan ibunda kita.
Pulanglah ke Demak bersamaku, Kakanda.
Ibunda pasti akan sangat bahagia.
Saat ini aku masih butuh menyendiri. Kelak, jika aku sudah siap,
Aku pasti kembali kepada ibunda.
Pangeran Samudra, tinggallah beberapa saat di alas Ketonggo ini.
Tolong sampaikan sembah sujudku dan sungkemku kepada Ibu Ontrowulan.
Aku sangat mencintai beliau.
Akan aku sampaikan salam kakak pada ibu.
Kuserahkan tombak wesi padang ini, peninggalan Ayahanda Prabu kepadamu.
Tombak ini tidak bisa dipergunakan oleh orang yang sembarangan.
Hanya anak keturunannya lah yang bisa mempergunakannya.
Tapi kakak lebih memerlukan tombak ini untuk menjaga diri kakak di alas wingit ini, Kak.
Sejak kematian Borohok, aku merasa tidak memerlukannya lagi.
Kamulah yang lebih memerlukannya.
Untuk apa, Kak?
Dalam mata batinku.
Aku merasa kamu akan diuji oleh naga dampit yang sangat ganas.
Benar, Pangeran Samudra.
Disebut naga dampit karena bentuk naga tersebut adalah kembar.
Dengan satu tubuh dan dua kepala, naga dampit itu sangat berbahaya.
Tapi ia akan silau dengan cahaya yang keluar dari ujung tombak.
Karena itu, pusaka tersebut disebut Tombak Wesi Padang.
Terima kasih, Kakak.
Aku akan menjaga tombak besi padang ini dengan baik.
Sama.
allahu akbar allahu akbar
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mendengar suara azan.
Subhanallah, ada langgar di sekitar sini.
Itu artinya desa ini telah memeluk Islam.

hidupnya tidak sesuai dengan nyaremu
Rasanya baru pertama kali ini saya bertemu dengan Kisanak.
Saya Pangeran Samudra.
Kami pernah mendengar nama pangeran.
Pangeran sangat luar biasa.
Bukankah pangeran telah mengobati seluruh pasien kesurupan?
Di Desa Karoban.
Itu semua karena izin Allah semata, Kisanak.
Tinggallah beberapa saat di desa ini.
Izinkan para warga menimba ilmu dari pangeran.
Tak senggo penganten anyar.
Penekno blimbing kuwi.
Lunyu lunyu.
Pangeran Samudra adalah murid kesayangan Sunan Kalijaga.
Dalam berdakwah mirip dengan cara Sunan Kalijaga.
Iya, dan cara Pangeran Samudra berdakwah sangat adem.
Dan bikin tentrem hati.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah. Karena saya
Mati segera.
Subhanallah.
Subhanallah.

Subhanallah.
Wah.

Aku di sini, Topo.
Kenapa kau bakar langgar ini?
Warga desa sangat membutuhkan langgar itu.
Dan tindakanmu membakar langgar itu.
Sangat menyusahkan masyarakat.